KBRI Seoul memutuskan untuk menutup sementara kantornya dan kantor Indonesia Investment Promotion Center Seoul.
Dan langkah ini setelah satu pasien di wilayah Yeouido terkonfirmasi corona.
Melalui rilis resmi KBRI Seoul, penutupan KBRI Seoul berlaku mulai 28 Februari hingga waktu yang akan ditentukan kemudian.
KBRI Seoul menilai kantor KBRI Seoul dan kantor IIPC Seoul berada dalam radius sangat dekat dengan pergerakan pasien tersebut di kawasan Yeouido.
Dubes RI untuk Korea Umar Hadi mengatakan kebijakan penutupan sementara ini seiring dengan kebijakan pemerintah setempat.
Untuk mengurangi pengumpulan orang dalam jumlah besar pada satu waktu dan satu tempat.
Karena itulah untuk
Memenuhi imbauan otoritas lokal, menghindari berkumpulnya terlalu banyak orang.
Maka KBRI mulai pagi hari ini kami tutup untuk sementara waktu.
Sampai pemberitahuan yang akan kami sampaikan pada waktunya.
Mulai hari ini pula, loket layanan kami tutup sementara.
Kecuali kalau Anda punya hal-hal yang emergency untuk pengurusan paspor, visa, dan sebagainya.
Kantor Kedubes RI di Seoul, Korea Selatan ditutup sementara menyusul penyebaran wabah virus corona yang kian meluas.
Melalui sambungan Skype sudah ada Duta Besar RI untuk Korea Selatan,
Bapak Umar Hadi. Selamat sore.
Waktu Jakarta, Pak Umar.
Selamat sore Pak Ferdi.
Ya, Pak Umar, kita ingin kembali konfirmasi.
Betul kantor kedubes kita di Seoul ini ditutup sementara, Pak Umar?
Ya betul, kantornya kita tutup sementara.
Nah, ini prosedur standar dari otoritas kesehatan di sini.
Jadi selain KBRI juga beberapa kantor di sekitar wilayah Yeouido ini.
Juga mulai hari ini.
Karyawannya bekerja di rumah.
Jadi siang tadi langsung dilakukan penyemprotan disinfektan di kompleks KBRI.
Dan di tempat-tempat lain di kawasan Yoido ini.
Artinya seluruh layanan yang terkait dengan visa atau layanan layanan konsuler lainnya ini.
Tidak berlaku ya Pak, tidak berlangsung saat ini, mulai hari ini.
Pelayanan, loket pelayanannya memang tutup.
Tetapi kan seperti saya umumkan tadi pagi, kalau ada yang emergency pasti bisa kita layani.
Dan hari ini tetap kita layani dengan secara online, melalui telepon, dan sebagainya.
Oke, Pak Umar, kita juga mendapatkan kabar bahwa sudah mulai ada keresahan WNI di sana.
Bagaimana kemudian KBRI mengatasi kondisi seperti ini, Pak?
Kita setiap hari telepon.
Jadi selain pelayanan emergency kita.
Satgas ini masih berfungsi.
Jadi di KBRI saya beserta tim Satgas tetap bekerja.
Lalu kita ada posko satu mendekati kota Daegu.
Km dari Daegu juga bekerja dengan tim dengan 5 orang di sana.
Kita terus telepon satu persatu, terutama fokus kita kan di kota Daegu.
Nah, itu apa namanya sampai tadi belum ada itu keresahan yang dapat kita dapat dari sana.
Jadi saya selalu sampaikan.
Juga selalu saya tanya.
Kepercayaan dari masyarakat kita maupun masyarakat Korea Selatan sendiri.
Terhadap kemampuan otoritas kesehatan Korea Selatan.
Untuk menangani masalah ini cukup tinggi.
Jadi kalau kata keresahan itu saya kira tidak tepat.
Kalau risau, iyalah itu manusiawi saja.
Tapi kan yang penting pesan saya tetap tenang dan terus hati-hati.
Artinya langkah
Preventif juga sudah disiapkan, Pak ya, untuk WNI.
Kalau kemudian memang mereka ingin mengetahui informasi lebih lanjut.
Mengenai kondisi terkini bagaimana mereka di sana dan antisipasi yang disiapkan oleh KBRI.
Oh ya, jauh-jauh hari sejak pertengahan Januari.
Kasus pertama di Korea ini tanggal 20 Januari.
KBRI sudah langsung punya satgas.
Tugas Satgas ini menghubungi warga kita.
Satu persatu maupun melalui kelompok kelompoknya.
Di sini kan ada kelompok paguyuban kedaerahan.
Ada kalau mahasiswa punya organisasi namanya Pertika.
Masjid-masjid Indonesia di sini ada 63.
Gereja-gereja Indonesia ada 20.
Ada perkumpulan-perkumpulan ini itu.
Kita sudah punya 15 titik namanya Mitra KBRI.
Jadi saya justru sangat apresiasi dan sangat berterima kasih.
Kepada kelompok kelompok masyarakat kita yang sudah begitu membantu.
Begitu bekerja sama dengan KBRI.
Sehingga dari awal kita proses edukasi, informasi itu sudah berjalan dengan cukup baik.
Kalau ada yang belum terjangkau mungkin saja.
Karena 37 ribu lebih warga kita di sini.
Dan lokasinya tersebar di seluruh penjuru Korea.
Pak Umar, banyak kemudian yang juga bertanya.
Melihat bagaimana cepatnya virus corona ini menginfeksi manusia.
Dan juga berkaca dari kasus kasus di negara lain.
Apakah kemudian sudah ada perbincangan atau kebijakan tertentu untuk wacana pemulangan WNI di sana, Pak?
Atau apa langkahnya?
Sampai saat ini masih dalam tahap himbauan saja.
Dengan bantuan satgas satgas yang bekerja di sana atau bagaimana, Pak?
Yang paling penting kan tingkat kepercayaan terhadap kemampuan otoritas kesehatan Korea Selatannya sendiri.
Agak berbeda Pak antara Korea Selatan dengan negara lain.
Ya, jumlah yang dites saja sudah hari ini sudah sampai 80 ribuan yang dites.
Dan sejak tanggal 18 Februari kemarin.
Ya, 18 Februari itu.
Pemerintah Korea Selatan itu sudah tahu di mana pusatnya.
Yaitu yang jemaat gereja Shincheonji yang di Daegu itu.
Sehingga yang terjadi sejak akhir pekan lalu.
Itu yang dites itu sudah yang diduga.
Jadi dikejar betul. Setelah.
Setiap hari mereka tes 15.000 orang.
Dan kalau sudah diidentifikasi bisa di-contain.
Kalau sudah di-contain bisa lebih diamankan.
Jadi makanya dan juga alert alert ya, peringatan peringatan dari pemerintah sini.
Begitu cepat.
Kita di handphone kita itu.
Kali dapat peringatan.
Ada apa di daerah sini, hati-hati.
Jadi luar biasa.
Jadi makanya masyarakat di sini cukup.
Percaya terhadap kemampuan.
Pak Umar, boleh kita diinformasikan.
Mungkin ada kontak.
Atau hotline yang bisa kita hubungi.
Kalau kemudian ada kerabat.
Atau keluarga WNI yang di sana untuk.
Memantau perkembangan keluarga mereka?
Kami yang di dekat Daegu.
Jadi sampai sore ini.
Dari komunikasi kami dengan warga kita.
Terutama yang di Daegu.
Permintaan masih tentang masker. Ya.
Sampai hari ini KBRI sudah membagikan
Besok pagi kita akan datang lagi.
Masker sekitar 17.000.
Di Jakarta sudah siap 200 ribu.
Masker untuk dikirim ke Korea.
Oke, baik baik. Terima kasih.
Duta Besar Republik Indonesia.
Yang ada di.
Korea Selatan. Bapak Umar Hadi, terima kasih.